Orang susah. Ini kan yang kalian perlukan, cuma ini. Nih, itu gantinya. Ki, aku udah pernah ceritakan sama kamu, mamah dia itu udah ngerebut papa aku. Dan aku nggak sudi lah ngaku.
Kamu terserah ya mau ngomong apa ya.
Tapi dipikir dulu dong.
Lihat dong tangannya, patah gini. Tega?
Ki, kamu tuh apa-apaan sih?
Ngapain sih kamu belain dia segala?
Dia itu bukan siapa-siapa kamu kan?
Kamu juga gak usah lah mikirin tangan dia yang patah itu.
Gimana aku nggak mikirin?
Gak usah kecentilan deh pegang-pegang.
Dan sekarang lo bersihin kaki gue.
Gimana pun juga dia harus tanggung.
Jawab dong atas perlakuannya ke aku.
Kalau bukan dia yang bersihin sepatu aku,
Terus siapa yang bersihin?
Udah, Kak, udah.
Aku bersihin sekarang.
Biar aku yang bersihin.
Udah nggak usah banyak gerak.
Jangan banyak bergerak.
Ternyata dia bisa seperti itu.
Udahlah Mas Wisnu, biar saya aja yang rapihin.
Saya nggak mau kan bikin Mas Wisnu jadi repot.
Gak apa-apa, Tari.
Aku kan numpang di rumah kamu.
Masa aku nggak bantu-bantu kamu?
Astagfirullahaladzim, daganganku.
Kalau bawa mobil, kira-kira dong.
Tuh lihat, dagangan orang berantakan semuanya.
Dagangan kamu berantakan.
Begini saja dibilang berantakan.
Itu yang namanya berantakan.
Kalian mau marah?
Nggak perlu, nggak usah ribut.
Dasar orang susah.
Ini kan yang kalian perlukan?
Saya nggak sudi terima uang dari pembunuh seperti kamu.
Seharusnya kamu menyingkir dari hadapan kami.
Aku tidak pernah mengampuni kamu.
Kamu harus mendapatkan balasannya.
lepaskan lepaskan lepaskan

Tahun kamu bisa membalas saya.
Orang cacat seperti kamu itu bisa apa?
Bisanya cuma paling belaga jagoan, so hebat, dan kamu.
Kamu jangan pernah nyebut saya sebagai pembunuh lagi.
Karena saya bisa benar-benar menghilangkan suara kamu.
Saya nggak takut sama kamu.
Dasar kamu pembunuh.
Jangan, lepaskan, lepaskan, lepaskan kaki, lepaskan.
Dasar jahat kamu.
Pak, Pak, Pak, stop, Pak.
Ibu, Amira, ya Allah, Ibu.
Jadi kumpul semua nih.
Gak malu udah nyiksa perempuan.
Kamu jangan ikut campur.
Apa sih salah keluarga saya sama kamu?
Kamu udah bunuh ayah saya dan sekarang kamu mau siksa ibu saya.
Jaga mulut kamu, anak.
Udah cukup kamu saya bebaskan dari masalah Zahira.
Jangan sampai saya berubah pikiran dan penjara saja tidak cukup untuk menghukum kamu.
Karena saya bisa menghukum kamu lebih berat lagi.
Saya nggak pernah takut sama kamu.
Sudah, sudah, sudah, sudah, Amira, sudah.
Langsung Teh Lilia.
Eh, dengar kalian.
Jangan sampai saya ketemu lagi dengan sampah-sampah seperti kalian.

buat kamu yang teruk

yang nampak seperti sofi

kamu gak ada otak yang masih berani lempar makanan ke saya
Hah? Masih berani? Saya nggak lempar apa pun ke Bapak. Pak.
Masih berani sama saya?
Masih berani pasta, pasta.
Jangan siksa anak saya.
Ibu ngapain sih, Ibu?
Ibu berdiri, Ibu.
Aku gak mau kalau kamu disiksa.
Kayak gitu. Kita nggak boleh.
Kayak gitu, Bu. Amira, ibu udah kehilangan.